Mulai sekarang, aku harus hati-hati sama Billy.
Dia ancaman terbesar aku.
Semua rahasia aku bisa terbongkar gara-gara dia.
Dan yang lebih gawatnya lagi.
Kalau sampai Mas Vero ceraikan aku.
Bisa jadi cewek miskin lagi aku.
Cuma ada masalah kecil aja tadi di tempat kerja.
Yaudah kalau gitu yuk ke belakang lagi ya.
Tante mau gak nemenin aku sampai aku tidur?
Belum lama aku sama Aura kenalan.
Aura udah diadopsi.
Semoga kamu bahagia di sana, Aura.
Tante yakin Pak Raka pasti akan memperlakukan kamu seperti anaknya sendiri.
Tante kangen sama kamu.
Udah siap belum?
Jangan ngintip, itu matanya masih kebuka-buka.
Om hitung sampai 5 ya, pokoknya langsung sembunyi.
Aura di mana ya?
Gak ada.
Wah, kayaknya susah nih nyarinya.
Ketemu menang. Wah.
Akhirnya ketemu kan?
Eh, tunggu dulu, Om ada sesuatu buat Aura.
Mau nggak? Tapi tutup dulu matanya. Tutup, nggak boleh ngintip ya. Tunggu sebentar.
Nggak boleh ngintip.
Sekarang buka matanya.
Sini Om bantuin.
Wah, bonekanya lucu banget.
Kamu suka nggak?
Suka banget. Makasih ya, Om.
Tapi Om mau juga dong dicium.
Seneng banget sama-sama.
Gimana sayang? Seneng nggak jalan sama Papa hari ini?
Ya, Pa, makasih ya udah baik banget sama aku.
Oh ya, sekarang kamu masuk kamar, kamu istirahat ya.
Papa juga mau masuk kamar, mau mandi, terus istirahat juga.
Udah sayang ya.
Lama banget sih buka pintunya.
Mulai sekarang, aku harus hati-hati sama Billy.
Dia ancaman terbesar aku.
Semua rahasia aku bisa terbongkar gara-gara dia.
Dan yang lebih gawatnya lagi.
Kalau sampai Mas Vero ceraikan aku.
Bisa jadi cewek miskin lagi aku.
Tante kenapa pulang-pulang udah kayak orang kesel?
Kamu ini anak kecil.
Kamu gak pantas nanya gitu ke saya.
Jauh-jauh dari saya, jangan deket-deket.
Bonekanya lucu sekali.
Dunia ini ternyata memang sempit.
Siapa sangka Aura yang selama ini tinggal di panti asuhan.
Ternyata cucuku sendiri.
Oma, aku boleh nggak?
Manggil Oma sekarang jadi Oma cantik.
Oma cantik sama Om Raka udah baik banget sama aku.
Oma.
Cantik kenapa?
Yaudah kalau gitu Mbak masak dulu ya.
Masih di kamarnya barangkali.
Ah, coba Raka panggilin dulu ya, Ma.
Eh, ini dia si cantik udah dateng.
Aura, duduk yuk.
Kita makan bareng.
Kamu pasti lapar ya?
Aura mau yang mana? Mau ini?
Ya, yang mana aja.
Terus mau apa lagi?
Ambil aja, sayang.
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngambil ayam aja sampai nyenggol gelas segala.
Aku nggak sengaja, Oma.
Udah dong, jangan marah-marah.
Auranya nggak sengaja udah minta maaf juga.
Udah, gak apa-apa. Duduk yuk.
Kamu tuh benar-benar kelewatan ya.
Tadi nyenggol gelas.
Sekarang kamu jatuhin piring.
Berantakan tuh semuanya.
Aku gak sengaja, Oma.
aku gak sengaja mama
Sampai jumpa.